Indonesia untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah Asian Open Figure Skating Trophy.
Yang berlangsung mulai 7 hingga 9 Desember 2022 di Jakarta.
Ajang ini mempertandingkan dua kategori, yaitu figure skating dan ice dancing.
Total terdapat 119 atlet mengikuti kejuaraan ini dari 12 negara.
Termasuk Tiongkok, Korea Selatan, Hong Kong, Malaysia, Singapura, hingga Australia.
Indonesia mengirim belasan atlet untuk bertanding di kategori figure skating.
Seluruhnya merupakan atlet yang berprestasi di kejuaraan ice skating tingkat nasional.
Jadi buat Indonesia ini merupakan satu kebanggaan kita bisa menjadi tuan rumah.
Karena ini untuk pertama kalinya Indonesia bisa menyelenggarakan event yang cukup besar.
Kebetulan untuk tahun 2022 ini diikuti oleh 12 negara.
Jadi ini merupakan satu event yang buat
Kami cukup rumah yang besar.
Federasi Ice Skating Indonesia berharap Asian Open Figure Skating ini bisa menghasilkan atlet.
Untuk mengikuti kejuaraan dunia di Salt Lake City, Amerika Serikat.
Kontingen Indonesia berhasil memenuhi target 6 medali emas dalam kejuaraan dunia Wushu Junior tahun 2022.
Dalam pertandingan hari kedua Rabu 7 Desember di Tangerang, Banten,
Menambah 3 medali emas dan 1 perunggu.
Tambahan emas hari kedua termasuk disumbangkan Thalia Marvelina Tanzil.
Yang menyingkirkan 13 pesaingnya di nomor Daoshu Junior B Putri.
Keberhasilan itu diikuti Ivana Beatrice yang menyingkirkan atlet Singapura dan Malaysia di kategori Junior A.
Ivana menjadi yang terbaik dengan torehan
9.200 poin. Senang sih.
Awalnya bisa nyumbangin satu medali emas buat Indonesia.
Besok masih ada satu nomor lagi, harapannya supaya bisa nyumbangin medali emas lagi buat Indonesia.
Bangga banget karena bisa nyumbangin medali emas buat Indonesia.
Bisa dapat medali emas, bisa membanggakan nama Indonesia, diri sendiri, semuanya keluarga.
Besok masih ada satu nomor lagi, mohon dukungannya supaya saya dapat medali emas. Amin.
Prestasi di kejuaraan dunia Wushu Junior tahun 2022 ini diharapkan menjadi modal berharga bagi para atlet Indonesia untuk berlaga di Olimpiade Junior 4 tahun mendatang.
Dan khusus untuk pembinaan wushu kita ini makin baik ya. Mereka mempersiapkan diri untuk junior Olympic di 2026 di Dakar, Senegal.
Jadi ini saya kira luar biasa. Mudah-mudahan akan semakin baik pembinaannya karena ini Junior Championship dan tujuannya ada, yakni Road to Dakar ya untuk Junior Olympic.
Indonesia masih bisa menambah medali emas kejuaraan dunia Wushu Junior tahun 2022 meski torehan 6 medali emas telah mencapai target yang dicanangkan Pengurus Besar Wushu Indonesia PBWI.
Tim Liputan CNN Indonesia.